Aku masih mau bicara sama mama.
Kamu gak perlu khawatirin mama.
Kamu pernah lihat mama sakit?
Apa pernah Mama masuk rumah sakit?
Karena Mama sehat.
Mama kuat.
Kamu perbaiki diri kamu.
Jangan sia-siakan pengorbanan mama ini.
Sekarang kamu pulang.
Jaga kondisi kesehatan kamu.
Banyak miss call dari Al sama Andin.
Pasti mereka cemas sekali cari aku.
Aku dari tadi teleponin mama tapi mama gak angkat angkat.
Andin cemas nyariin mama.
Iya, maaf ya, Mama sudah bikin kalian cemas.
Ya, mama sendirian.
Sebenarnya Mama nemuin Bu Sarah tuh ingin mengajak.
Bicara dari hati ke hati.
Karena Bu Sarah ternyata tetap dengan pendiriannya.
Kalau dialah pelaku pembunuhan Roy.
Mama, mama bisa pulang sendiri.
Atau perlu aku jemput?
Gak usah, I'll be fine.
Mama bisa pulang sendiri kok.
Mama sekarang pulang ya.
Yaudah, mama hati hati ya.
gue.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Ma.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Terus.
Harusnya kemarin tuh gue mikir.
Harusnya gue mikir kalau Mama Sarah bisa ngelakuin itu.
Gue terlalu percaya diri sama bukti-bukti yang gue dapat.
Ternyata bukti yang gue dapet semuanya dipatahin sama.
Mama Sarah.
Gue belum kalah, Elsa.
Gue akan terus cari bukti.
Gue akan terus cari bukti supaya lo.
Gak bisa berkelit lagi.
Tapi gak ada yang peduli sama gue.
Dan rasanya sama menyakitkannya.
Selamat siang, dengan Ibu Elsa Anindita.
Saya dari Rumah Sakit Sejahtera mau mengingatkan.
Hari ini Ibu sudah dijadwalkan untuk pemeriksaan kandungan.
Ibu antrian ketiga jam 11.
Siang ya, Bu.
Pemeriksaan kandungan hari ini.
Tapi saya nggak daftar, Sus.
Siapa yang daftarin?
Suami Ibu yang telah mendaftarkannya, Bu.
Aku adalah ayah anak ini.
Aku akan bertanggung jawab terhadap anak ini.
Jadi aku minta tolong sama kamu.
Tolong kamu jaga kandungan kamu.
Karena kalau sampai kamu keguguran.
Aku sudah tidak punya alasan untuk bertahan.
Ternyata gue gak sendirian.
Masih ada Nino.
Dia peduli sama anak di kandungan gue.
Gue masih punya harapan.
Ya udah oke.
Saya jalan sekarang ya.
Baik, Bu, terima kasih.
Dengan.
Kita.
pfendim kamu mau minum
Waktu itu gue daftarin Elsa check up.
Gue harus ke rumah sakit.
Gue harus pastiin dia datang apa enggak.
Mama tadi malam gak bisa tidur, Noh.
Mama merasa sangat sangat bersalah sama Andin.
Kita selama ini gak percaya sama Andin.
Padahal dia nggak bersalah, No.
Dan mama merasa lebih bersalah lagi sama anaknya Andin.
Ya Tuhan, Noh.
Anaknya Andin sampai meninggal, no.
Seandainya waktu itu kita ambil anak itu.
Dan gak terlalu percaya sama Elsa.
Gak mungkin sampai seperti ini keadaannya.
Mama merasa bersalah, No.
Anaknya Andin belum meninggal, Ma.
Itulah Elsa, Ma.
Elsa yang mengambil anaknya Andin dari penjara.
Lalu dititipkan ke panti asuhan, Ma.
Ini hanya salah satu dari sekian banyak kebohongannya Elsa, Ma.
Jadi Elsa ngambil anak Andin dan masukin ke panti asuhan.
kamu tau gak
Kamu tahu nggak panti asuhannya di mana?
Apa?
Andin udah ketemu sama anaknya.
No.
No.
Kamu harus cari anak itu.
Kamu harus bantu Andin temuin anak itu.
Dan nanti kalau sampai ketemu.
Kamu lakukan tes DNA.
Kalau memang dia anak kamu.
Kamu harus tanggung jawab, Nino.
Aku nggak bisa begitu aja percaya dengan hasil tes yang ditunjukkan Aldebaran waktu itu.
Aku harus benar-benar buktikan sendiri.
Apa benar Reina anak aku atau bukan.
Sebenarnya anak Andin.
Sekarang ada sama Andin.
Maksud kamu?
Anak Andin?
Iya, Ma. Rena itu Nindi.
Jadi.
Oma juga mau.
Oma.
Biar Oma gak sedih lagi, biar Oma happy.
Makasih banyak ya sayang.
Tuhan, no, jangan-jangan dia anak kamu.
Karena setiap kali mama sama papa ketemu sama Rena.
Kami berdua merasa begitu dekat.
Seperti ada perasaan hangat sama Reina.
Roy itu adalah papa kandungnya Reina.
Tapi beberapa kali aku coba.
Konfirmasi dengan Andin, Andin selalu bilang kalau.
Tapi no, kalau menurut Mama.
Kalau memang itu anak Roy.
Gak mungkin Andin telepon mama dan nyuruh mama untuk ambil anaknya ke penjara.